Dedi Heriadi, pengemudi ojek online yang berhasil membeli Mini Cooper seharga Rp12.000 pulang kampung ke Ciamis, Jawa Barat.
Dedi menjual kembali Mini Coopernya dengan alasan belum membutuhkan mobil mewah dan pajak yang tinggi.
Kedatangan Dedi Heriadi di kampung halamannya di Desa Bunter, Sukadana, Ciamis, disambut hangat keluarga Selasa pagi.
Dedi langsung melepas rindu dengan anak duanya yang baru pulang dari puskesmas. Ambil duduk aja.
Bapak tiga anak ini ceria saat bercerita pengalamannya membeli mobil Mini Cooper dengan harga Rp12.000.
Dedi yang di Jakarta bekerja sebagai pengemudi ojek online mengaku hanya iseng membeli barang di situs belanja Bukalapak pada hari belanja online 12 Desember lalu.
Sebelumnya, Dedi beberapa kali gagal membeli barang, mulai telepon seluler, komputer, hingga blender.
Setelah proses administrasi, Mini Cooper yang dibelinya diterima Senin kemarin.
Namun karena pajak kendaraan tersebut cukup tinggi.
Dan Dedi merasa belum membutuhkan kendaraan mewah, akhirnya Mini Cooper yang ia menangkan dijual kembali.
Deddy berharap Mini Cooper yang di pasaran nilainya di atas 700 juta rupiah itu bisa laku dengan harga tinggi.
Uang hasil penjualan akan ia gunakan untuk memperbaiki rumah.
Senin kemarin udah serah terima kunci.
Secara simbolis ya udah keterima hadiahnya. Gitu.
Mungkin semua orang senang, Bang, dapat hadiah seperti itu.
Dan siapa pun mungkin nggak nyangka bisa jadi terpilih dari sekian banyak saingan.
Yang dengar-dengar katanya 2 juta penyerbu gitu.
Kalau harganya, kalau di showroom itu kurang lebih sekitar 720 katanya.
Istri Deddy menerima kabar suaminya membeli mobil mewah seharga Rp12.000 dengan perasaan campur aduk.
Saat itu, anak kedua mereka sedang sakit.
saya memang gak percaya
Ya akhirnya gitu aja lah.
Ntar aja.
Enggak, sama sekali enggak.
Bahkan terpikir dalam pikiran pun enggak.
Ngebayangin pun enggak.
Cuma kita hidupnya tiap hari pas-pasan doang gitu.
Belum akan mengisinya dengan Mini Cooper.
Dedi dan keluarga sudah membangun garasi mobil di rumah.
Saat ini garasi baru diisi sepeda milik anak sulungnya.
Deden Rahadian, Ciamis.